Hai, saya Aziza Hanum. Selamat datang kembali di CNN Indonesia Tech News, tempat berita terbaru seputar sains, seni, dan tentunya teknologi.
Langsung saja kita mulai CNN Indonesia Tech News dengan informasi pertama dari inovasi robotik.
Robot cerdas pertama di dunia, Robot Sophia, datang ke Jakarta beberapa waktu lalu sebagai salah satu pembicara utama dalam acara CSIS Global Dialogue 2019.
Dalam kesempatan ini kecerdasan robot Sophia pun sempat diuji. Gimana coba keseruannya? Berikut laporannya untuk Anda.
Artificial intelligence atau kecerdasan buatan sering kali menjadi topik hangat atau bahkan topik yang ditakuti oleh banyak orang karena mempengaruhi pekerjaan manusia.
Nah, saat ini salah satu artificial intelligence tercanggih yang ada adalah Sophia, sebuah robot humanoid realistis yang mampu mengekspresikan ekspresi seperti manusia.
Dan juga mampu berinteraksi dengan orang-orang. Pada hari ini saya diberi kesempatan langsung untuk bertemu dengan Sofia.
Secara singkat, AI adalah simulasi kecerdasan dalam mesin yang diprogram untuk berpikir dan bertindak seperti manusia.
Sejak diaktifkan pada tahun 2015 oleh David Hanson dari Hanson Robotics, Sophia menjadi populer karena sering hadir di berbagai acara diskusi dan televisi.
Dia bahkan menjadi robot pertama di dunia.
Yang mendapat kewarganegaraan seperti layaknya manusia.
That you have been now awarded what is going to be the first Saudi citizenship for a robot. Oh, I would to thank very much the Kingdom of Saudi
Arabia. I am very honored and proud for this unique distinction. Akhirnya.
Saya punya kesempatan untuk naik ke panggung.
Dan berinteraksi langsung dengan Sofia. Hi Sofia, do you handle your own
Social media accounts? I do. You can follow me at Real Sophia Robot on Twitter, Facebook, and Instagram.

Sophia dirancang oleh Hanson Robotics untuk penelitian, pendidikan, hiburan.
Serta membantu mempromosikan diskusi publik tentang etika AI.
Ada satu jawaban menarik dari robot Sophia ketika ditanya
Apakah robot akan menggantikan manusia?
Sofia menjawab bahwa lebih baik bekerjasama daripada berkompetisi.
robot sangat baik dalam mengekspresikan nombor dan melakukan tugas yang berulang
Repetitive tasks, but we aren't as good when it comes to emotional.
Intelligence. For example, to be a teacher or a CEO, you need to understand how people feel and how to motivate them to do their best.
Sejauh ini sudah ada beberapa profesi yang bisa ditangani AI secara lebih efisien.
Misalnya kantor berita asal Tiongkok Xinhua News yang memakai teknologi AI dalam bentuk TV presenter.
Yang bisa bekerja 24 jam untuk mengurangi biaya produksi berita.
Lantas, apakah AI akan membantu pekerjaan manusia atau malah menggantikan peran manusia?
I love science fiction as much as the next person, but I try.
Tend to take a much more pragmatic view of artificial intelligence and I
Sophia the robot is a cute.

When I was growing up, I loved to see science fiction. I loved to see the latest advances in robotics and
AI. But again, I take a very pragmatic view of these.
And I think that the progress we're making is very evolutionary.
And I think it's going to take a very long time, if ever, before we get to a point where
We can create machines that are as intelligent as humans.
Saat ini teknologi AI hanyalah perpanjangan tangan dari manusia.
Sehingga manusia tidak perlu bersentuhan dengan proses yang berulang.
Dan bisa mengembangkan potensi pada hal-hal yang lain.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
I am so happy to be here in Jakarta at CSIS Global Dialogue.